Menyambut Idul Adha, perusahaan daerah rumah pemotongan hewan di kota Surabaya.
Bekerja sama dengan Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Airlangga.
Menggelar pelatihan penyembelihan hewan kurban.
Ratusan pengurus masjid yang ikut dalam pelatihan ini diharapkan.
Selain dapat menjalankan ibadah berkurban sesuai dengan aturan agama, juga higienis.
Selama 2 hari, ratusan pengurus masjid sekota Surabaya.
Mengikuti pelatihan penyembelihan hewan kurban.
Para peserta diberi pelatihan lengkap, baik berupa teori maupun praktik di lapangan.
Dalam sesi penyampaian teori, peserta diajari bagaimana cara memilih hewan kurban yang baik.
Teknik merobohkan, dan proses penyembelian serta pemotongan daging.
Adapun dalam sesi praktik, perusahaan daerah rumah pemotongan hewan Kota Surabaya.
Yang bekerja sama dengan Fakultas Kedokteran Hewan Universitas Airlangga.
Menyediakan seekor sapi seberat 450 kg.
Kepada peserta, ditunjukkan secara langsung penerapan.
Semua teori yang telah diberikan.
Peserta sangat mengapresiasi dan berharap pelatihan penyembelihan kurban ini menjadi program yang rutin.
Yang pertama, bagaimana cara merobohkan sapi yang syariat.
Jadi yang tidak menganiaya, sehat, selamat untuk yang narik dan untuk sapinya.
Yang kedua, bagaimana caranya menyembelih korban yang halal.
Ini sangat bermanfaat sekali nanti ditindaklanjuti di masjid-masjid.
Yang mengadakan penyembelihan hewan korban.
Karena melaksanakan ibadah kurban tidak sekedar menyembelih hewan dan mengkonsumsi dagingnya.
Pihak penyelenggara melalui media pelatihan ini berusaha memberi penyuluhan kepada masyarakat.
Agar menyadari pentingnya menjaga kebersihan diri dan lingkungan sekitar.
Karena mereka kadang-kadang meletakkan potongan mulai dari teknik pemotongan.
Kemudian teknik pengulitan, kemudian proses pemotongan karkas.
Itu banyak terkontaminasi oleh.
Oleh kotoran ya yang berasal dari sapi itu sendiri.
Oleh karena itu kita berpesan kepada seluruh takmir yang ikut peserta.
Ikut mengikuti seminar kemarin.
Supaya mereka betul-betul memahami betul terkait dengan proses pemotongan penyembelihan ternak kurban.
Sampai dengan distribusi dagingnya.
Selain itu, pihak penyelenggara mengadakan penjualan perlengkapan penyembelian kurban.
Dan juga puluhan ekor sapi berkualitas baik untuk dijadikan hewan kurban.